Seperti kita ketahui bahwa hari ini telah terjadi sebuah teror yang keji yang menimpa atau para pelaku teror meledakkan bahan peledak di tiga buah gereja yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Untuk mendiskusikan hal ini, kami sudah bersama ada Pak Irjen Polisi Setio Wasisto, Kadif Humas Polri. Terima kasih Pak Setio sudah menyempatkan hadir di CNN Indonesia.
Kemudian ada Bang Al Haidar, akademisi politik dan terorisme dari Universitas Malikul Saleh, Lhokseumawe Aceh.
Terima kasih Bang Haidar sudah kembali hadir di sini untuk mengulas hal yang sama ini.
Kita beberapa hari lalu di sini juga mengulas aksi teror yang berbeda, tapi kemudian datang lagi dengan aksi teror yang lain lagi.
Saya mau ke Pak Setio Wasisto dulu. Pak Setio, apa update dari Anda, Pak?
Mungkin tadi Kapolri sudah memberikan informasi mengenai siapa pelakunya, motifnya, tapi mungkin Anda bisa memperjelas lagi, mengulangi lagi.
Siapa sebenarnya orang-orang yang tega melakukan teror ini?
Dari jaringan apa dan apa sebenarnya motifnya, Pak?
Iya, Mas Budi, kalau kita lihat bahwa kelompok-kelompok teroris ini ada beberapa.
Dan sesuai dengan hasil identifikasi teman-teman yang sudah dilaporkan kepada Bapak Kapolri, ini dari kelompok JAD.
Seperti kemarin JAD Jabodetabek dan Jawa Barat bergerak, maka ini Jawa Timur yang mulai bergerak.
Oke. DKI Jakarta dan Jawa Barat yang bergerak beberapa waktu yang lalu.
Yang kemarin, yang sampai dengan tadi pagi ada ditembak 4 orang itu di daerah Cianjur.
Itu dari Bandung, ya, dari Jawa Barat, kelompok Jawa Barat.
Nah, kemudian yang kemarin ada yang melakukan ke Makobrimob.
Yang dari Tambun segala macam.
Tambun itu kelompok dari, diduga itu kelompok dari.
Tidak jauh-jauh antara Jabodetabek dan Bandung yang bergerak.
Nah, sekarang ini adalah yang gerak adalah dari Jawa Timur.
Tapi sama, kelompoknya mereka adalah sama.
Kelompok mereka adalah dari JDI.
JAD. Kelompoknya dari JAD, Pak.
Kemudian apakah ini pertanyaan publik yang paling simpel, Pak.
Apakah ini merupakan reaksi dari apa yang terjadi beberapa hari lalu di Makobrimob?
Atau ini dua hal yang berbeda?
Atau justru Anda lihat ada sebuah benang merah yang mengaitkan dua peristiwa teror ini, Pak?
Kalau mungkin sudah disampaikan oleh Bapak Kapolri ya.
Bahwa kejadian di Brimob, kemudian kejadian di Surabaya.
Ini adanya sel sel tidur.
Sel-sel tidur yang bangkit.
Ya, bangkit melakukan perlawanan.
Mungkin nanti juga Mas Haidar bisa mengeksplor lebih dalam lagi.
Karena memang ada mereka ingin membalas dendam.
Pimpinan mereka yang mereka merasa mungkin diproses lagi.
Mungkin bahasa ininya dizolimi lah.
Tapi kalau kita kan karena ada unsur-unsur pidananya.
Aman Abdurrahman maksud.
Maksud Pak Setia Wasisto.
Jadi ini kemudian reaksi dari kemudian langkah polisi memproses Aman Abdurrahman itu ya Pak ya?
Kemungkinan di situ.
Hasil temuannya selain kemudian ini sel tidur.
Orangnya kalau tidak salah ini adalah.
Satu keluarga, bahkan ada juga menyertakan anak kecil.
Apa temuan-temuan yang kemudian publik perlu ketahui sebenarnya, Pak?
Tentang aksi teror dalam kurun waktu satu minggu ini?
Tentunya saya mohon maaf sebetulnya.
Sebelum ini saya juga ikut bela sungkawa.
Kepada korban yang di Surabaya.
Tentunya bela sungkawa yang terdalam untuk mereka.
Dan moga-moga arwahnya diterima oleh Tuhan Yang Maha.
Kembali ke masalah itu, Mas.
Bahwa kelompok ini sudah tersebar.
Dan ini membuktikan bahwa memang kelompok teroris-teroris ini, dikatakanlah sel-sel tadi,
Ini sudah cukup masif.
Ini yang perlu masyarakat tahu bahwa di media sosial muncul adanya.
Ah, ini buatan, ini rekayasa.
Mungkin itu.
Tapi fakta yang ada di lapangan.
Sekarang siapa sih yang apa namanya, sutradara siapa yang mampu untuk menggerakkan atau membuat rekayasa?
Sampai dengan ada korban yang sedemikian ini.
Jadi ini sel-sel JAD Pak yang tidur?
Atau orang orang yang kemudian hanya bersimpati saja tanpa ada keterikatan organisatoris atau ideologis?
Sel itu tidak harus dia organisasi seperti saya anggotanya itu.
Kita satu organisasi.
Bahkan mungkin ada kartu anggotanya.
Tidak seperti itu.
Kalau organisasi teroris kan tidak seperti itu.
jadi mungkin bisa saja
Mereka berbaiat aja kepada pimpinannya yang di Abu Bakar al-Baghdadi di Timur Tengah sana.
Itu mereka sudah seperti kasus.
Kalau ingat kasus yang penikaman di Masjid Faletehan.
Lone wolf dan dia hanya melihat di handphone.
Meyakini betul bahwa apa namanya yang dilakukan ini adalah benar.
Maka dia melakukan penyerangan terhadap anggota Polri.
Untuk kejadian Surabaya ini lone wolf juga, Pak?
Hanya dilakukan dengan.
Tentunya masih didalami lagi.
Ya, didalami lagi.
Karena kita tahu bahwa ada.
Sebetulnya dari kita sudah mengetahui sel-sel mana saja yang ada.
Hanya masalahnya kan sekarang undang-undang kita.
Belum bisa menjangkau sampai ke sana.
Baik, sebelum kita masuk ke undang-undang.
Nanti kita akan ada sesinya juga membahas undang-undang.
Kemudian dimunculkan lagi bahwa ini menjadi amat mendesak, Pak.
Tapi yang menarik adalah.
Ini kalau kata Pak Setio Wasisto ini sel-sel tidur.
Yang mungkin saja tidak ada hubungannya secara organisasi.
Tapi hanya berbaiat.
Mungkin saja mungkin karena ada simpati.
Kemudian mereka bergerak gitu, Pak.
Apa yang kemudian memicu orang orang ini yang mungkin saja.
Itu pertama pertanyaan saya.
Apakah orang-orang ini, jaringan tadi sel-sel tidur itu.
Saling mengenal satu sama lain.
Itu yang pertama, Pak.
Apakah yang kedua?
Apakah ada koordinasi dari top posisi?
Atau orang yang dianggap menjadi leader dari organisasi atau kelompok ini.
Kemudian bisa memerintahkan.
Yang pertama, kalau saling mengenal itu bisa iya, bisa tidak.
Untuk diketahui bahwa sekarang media sosial mereka gunakan juga.
Kadang-kadang mereka dengan melihat di akun seseorang.
Ini kok kelihatannya sama dengan aliran yang saya anut.
Kemudian mereka kontak.
Dari kontak itu mereka secara intens.
Mereka akan melakukan komunikasi intens.
Nah, itu bisa saling mengenal, saling memperdalam, dan saling koordinasi.
Tapi ada juga yang saya katakan tadi.
Ada yang memang mereka hanya lone wolf murni.
Dia hanya meyakini, hanya melihat di handphone, di media sosial.
Kemudian bergerak sendiri.
Kalau yang kemarin kita di Brimob itu ada mungkin dengar ada dua orang perempuan yang.
Kemudian diamankan, sudah membawa gunting dan segala macam.
Itu hanya karena akun media sosial mereka merasa bahwa ini satu aliran.
Satu visi mungkin ya, satu perjuangan.
Maka mereka kompak sama-sama.
Jadi belum tentu ini ada perintah, belum tentu ini ada koordinasi dengan jaringan atau sel.
Kalau
Pemimpin yang dianggap pemimpin mereka gitu Pak ya?
Kalau perintah saya juga harus mereverse lagi bahwa kemungkinan ada ya atau tidak.
Tapi kejadian kejadian ini sudah membangkitkan.
Membangkitkan yang tadinya mereka masih membaca situasi kapan mau bergerak.
Sekaranglah mereka melakukan itu.
Dari sebelum ke Bang Haidar ya, Pak Setio.
Dari ledakan, dari modus operandinya, dari pola serangannya.
Apakah Anda lihat ini cukup direncanakan dengan matang, dengan pengetahuan yang cukup?
Baik gitu atau memang kalau bahasa anak Jakartanya ini seruntulan saja gitu, Pak Setio?
Saya melihat ini direncanakan dengan baik.
Direncanakan dengan baik.
Mereka tahu pada jam yang hampir sama.
Kemudian dengan kekuatan peledak yang cukup signifikan ya.
Kemudian bergerak secara simultan itu saya melihat ada kemampuan lah mereka untuk merencanakan.
Artinya perencanaannya sudah dibuat cukup bagus.
Itu yang kemudian dari indikasi-indikasi tadi ya.
Saya akan ke Bang Haidar, tapi kita harus break dulu, Bang Haidar.
Kita akan mengulas bagaimana sebenarnya apakah ini lone wolf, apakah ini ada koordinasi.
Apakah betul sel-sel tidur ini bergerak dengan terencana atau hanya spontanitas mereka saja?
Karena tadi reaksi dari apa yang terjadi di Makobrimob.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di Breaking News Indonesia.
Dan CNN Indonesia sendiri menyerukan agar.
Masyarakat tidak membagikan gambar kerusakan dan kengerian dari lokasi pemboman untuk tidak memperluas publikasi aksi terorisme.
Kami akan segera kembali.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Kita sudah mendengar tadi penjelasan singkat dari Pak Setio Wasisto mengenai bagaimana atau paling tidak apa sih indikasi-indikasi awal dari teror bom yang terjadi di Surabaya pada hari ini.
Saya mau ke Bang Al Haidar, apa perspektif Anda tentang teror kali ini?
Ya, saya kira kejadian teror di Surabaya ini merupakan eskalasi ataupun ekstensi perpanjangan dari kejadian atau insiden di Mako Brimob.
Mungkin ya dalam beberapa.
Hal saya juga belum menemukan beberapa.
Bukti, tapi respon dari.
Jamaah Ansaruddaullah ketika.
Seruan untuk berjihad di
Makobrimob itu begitu kuat.
Disuarakan oleh mereka, mereka sudah.
Mempersiapkan. Jadi memang.
Live broadcast atau penggunaan.
Media sosial ketika di Brimob itu memang.
Direncanakan untuk kemudian.
Menginspirasi banyak orang gitu.
Mujahidin Indonesia Timur.
Yang sangat kuat juga dalam bentuk video.
Juga bahkan mencoba untuk.
Mengirimkan orang, tapi ternyata kan.
Berakhir secara anti klimak.
Dalam bentuk penyerahan. Jadi ini adalah.
Reaksi dari apa yang terjadi di Reaksi lanjutan.
Dari itu. Kalau kita sebelum
Masuk ke lebih detail lagi mengenai Surabaya.
Bang Haidar. Tapi kalau dari pengamatan Anda.
Tragedi di Makobrimob apa saja?
Letupan-letupan yang mengindikasikan.
Bahwa memang serangan serangan ini.
Pasti akan datang di dalam waktu dekat gitu.
Bisa kita prediksikan berdasarkan.
Data yang pada waktu itu.
Terkumpul di saya. Mungkin juga.
Lebih lengkap, ada beberapa yang.
Sinkron jumlahnya. Seperti misalnya 50.
lima puluh tujuh dari jawa barat
Itu sudah datang untuk.
Menyerbu Depok, kemudian tiga.
tiga belas dari bima satu ratus enam
Dari Jawa Timur, 71 dari
Jawa Tengah. Nah,
Dari Jawa Timur ini maksudnya dari Surabaya.
Dan ini merupakan jumlah terbesar.
Dari semua data yang ada itu.
Dari Surabaya? Dari Surabaya. Jadi.
Semangat mereka sangat tinggi.
Di sana dan tidak bisa semuanya.
Melalui jalan darat harus kemari.
Apalagi mereka yang memiliki.
Bom yang tidak bisa.
Memobilisasi bom tersebut.
Ke lintas daerah.
Itu akan mudah dicurigai dan ditemukan.
Atau meledak di jalan.
Dan sebagainya, mereka akan melakukannya.
Jadi prediksi itu sudah memang.
Tanggal 12 itu. Jadi.
Memang tidak bisa.
Dielaborasi lebih lanjut ya karena.
Memang data itu masih.
Oke. Dari aksi teror hari ini.
Bang Haidar, Anda setuju dengan Pak
Wasisto bahwa memang.
Ini ada indikasi kuat sel tidur.
Yang kemungkinan juga bisa.
Menjadi lone wolf gitu tanpa ada perintah.
Tanpa ada koordinasi gitu.
Kemudian karena simpati dan.
Kemudian membuat mereka bergerak.
Seberapa kuat indikasi?
Probabilitas kemungkinan itu?
Ini sel tidur berarti kan.
Terstruktur dari organisasi.
Lone wolf itu kan berarti dari.
Perintah langsung dari.
Bahrun Naim di Suriah.
Kepada orang-orangnya langsung tanpa masuk.
Ke dalam struktur sebagai.
Organisasi. Jadi memang ini.
Memang betul ini organisasi kok.
Yaitu apa namanya?
JAD, Jamaah Ansaruddaullah.
Saya pikir apakah ada JAT.
Tapi JAT itu sendiri kan sudah lama.
Sebagainya itu udah. Meskipun Pak Kapolri.
Tadi menyebutkan ini JAT dan JAD juga.
Sempat disebut juga saya mendengar ada JAT.
Dan jadi kemungkinan gitu.
Jadi JAT sendiri menurut Anda sudah
Tidak relevan lagi dengan situasi.
Sudah sangat sedikit sekali mereka.
Adanya di Ternate, Toli-Toli.
Beberapa wilayah yang lain.
Dari segi serangan, dari segi modus.
Dari segi bahan.
Yang kemudian digunakan. Anda lihat.
Ada inovasi atau ada
Lihat ada benang merah atau
Ada ciri khas-ciri khas khusus gitu yang mungkin Anda
Bisa kenali, Bang Haidar?
Bom mobil misalnya itu memang.
Banyak dibuat ya. Kemudian.
Itu yang low explosive. Kalau yang
Dan itu memang.
Expert mereka di dalam pembuatan bom itu.
Kalau yang bom low explosive.
Kalau berada dekat dengan orang itu.
Akan membunuh banyak orang, tapi tidak.
Ini menurut Anda.
Masih kategori low explosive, mungkin jumlahnya.
Yang sedikit agak besar.
Saya tidak begitu tahu juga.
Belum lihat ininya.
Setahu saya kalau bom mobil.
Juga itu apalagi dengan.
Pasokan catu daya.
Yang cukup besar dari baterai.
Mobil itu bisa menghasilkan.
Tapi itu bisa kemudian.
Karena potasium nitrat dan sebagainya itu.
Inflammable gitu, bisa terbakar.
Itu juga menimbulkan.
Permasalahannya Bang Haidar kan selama ini.
Pak Setio, kita tahu bersama dalam beberapa
Aksi teror terakhir mungkin ya.
Kecuali di Yogyakarta.
Kebanyakan yang menjadi sasaran adalah.
Pihak kepolisian misalnya. Kenapa kemudian
Sasaran lagi. Kenapa memilih
Kemudian gereja dari analisa Anda, Bang Haidar?
Ya, ada beberapa.
Kelompok itu ada memiliki.
Favorit namanya. Jadi.
Target itu ada tiga di dalam.
Terorisme. Yang target pertama.
Adalah Togut dan mereka menerjemahkan.
Togut itu dengan aparat.
Aparat polisi ataupun.
Target yang kedua adalah.
Kafirun. Kafirun itu diterjemahkan.
Sebagai non muslim dan tempat.
Keberadaan mereka yang paling mudah dicari adalah.
Di tempat ibadah mereka, yaitu di gereja.
Kemudian target yang ketiga.
Fasikon ataupun murtadin dan sebagainya itu.
Bisa dicari di tempat-tempat keramaian.
Di mal-mal dan sebagainya.
Mereka lebih menghibur diri dengan.
Hal-hal yang duniawi walaupun beragama Islam.
Karena mereka adalah.
Para teroris ini adalah orang yang
Berpandangan Wahabi dan.
Jadi suka mengkafirkan orang lain.
Bahkan yang sama beragama Islam.
Juga mereka kafirkan.
Jadi mereka tidak segan-segan untuk membunuh.
Orang yang walaupun dianggap.
Buat mereka punishmentnya adalah bunuh.
Buat mereka punishmentnya adalah bunuh walaupun.
Jenggotnya sama, kemudian.
Baju jubahnya sama, kemudian.
Pancasila itu disebut.
Kelompok burung gepeng.
Nah, kalau kelompok guru gepeng ini masih.
Eksis, mereka akan diserang terus-menerus.
Ini yang bagi mereka.
Target yang pertama itu nilai.
Skornya 3. Menyerang.
Target yang kedua itu nilai.
Skornya 2. Kalau menyerang target.
Yang ketiga skornya 1.
Jadi semua itu dapat skor.
Nggak ada yang tidak dapat skor.
Skor dari segi pahala.
Atau dari segi reward keuangan? Pahala tiga kali lipat. Ada.
Dalam pemikiran mereka ya tentu saja.
Karena ini kan kelompok millenarian yang
Eskatologis ya, yang punya.
Keyakinan-keyakinan setelah mati.
Dan mereka bisa memperoleh semua skor itu.
Bisa memungut semua skor itu.
Setelah mati, nggak bisa.
Mengungkutnya di saat sedang.
Dan kemudian gereja menjadi tempat. Jadi ini.
Memang karena pandangan ideologi.
Dan keagamaan saja gitu menurut Anda.
Jadi bukan ada persoalan.
Lain gitu secara matematika.
Atau secara politik, geopolitik.
Itu tidak nggak sampai situ gitu ya? Tidak sampai situ.
Kepolisian sendiri sempat mencium.
Aroma-aroma bahwa memang gereja akan.
Menjadi target-target tertentu atau memang
Kalau memang kita lihat apa yang terjadi.
Atau kantong kantong kepolisian yang kemudian menjadi.
Masih menjadi target sasaran utama.
Gitu Pak Setio. Ya, gini Mas Budi.
Saya udah di Makobrimob.
Kebetulan saya waktu itu tugas di Surabaya.
Kemudian saya kembali ke Jakarta karena ada kejadian.
Saya sudah mengingatkan kepada.
Pak Asisten Operasi Kapolri.
Karena hari Kamis itu adalah
Hari libur kenaikan.
Isa Almasih, saya mengingatkan.
Apakah sudah diperintahkan?
Kepada jajaran untuk pengamanan.
Terhadap rumah-rumah ibadah.
Dan itu sudah dilakukan.
Ada perintah dari asisten operasi.
Untuk meningkatkan kewaspadaan.
Meningkatkan pengamanan di.
Tempat-tempat ibadah dan tempat-tempat.
Di mana ada kegiatan.
Itu pasca Makobrimob, Pak?
Ya, dalam proses waktu itu di.
Di Brimob belum selesai itu hari.
Rebu malam. Rebu malam saya.
Saya kontak ke asisten operasi dan.
Malam itu juga dikeluarkan.
Pemberitahuan kepada seluruh jajaran.
Spesifik, Pak, rumah ibadah.
Karena ini kan sebetulnya ini sudah menjadi.
Hal yang rutin ketika.
Kita melakukan pengamanan.
Termasuk Lebaran kita juga memperkuat.
Nah, artinya kita sudah memperkuat.
Dua anggota kami.
Menjadi korban juga.
Ketika mereka sedang bertugas.
Untuk mengamankan gereja tersebut.
Jadi kemudian memang ini sudah.
Kemudian aroma ancamannya.
Sebenarnya sudah tercium gitu, Pak.
Tapi kemudian memang apakah.
Untuk teror di Surabaya.
Untuk Surabaya sendiri, kalau tadi kata Mas Haidar.
Ternyata Surabaya sendiri punya.
Animo yang cukup besar karena mereka.
Tidak bisa pergi ke Jakarta dengan risiko yang tinggi.
Surabaya sendiri, Jawa Timur sendiri.
Menjadi kalau
Merah, kuning atau hijau Pak sebenarnya?
Dari pemetaan kepolisian.
Setahu saya dari.
Teror itu di Jawa.
Semuanya cukup tinggi.
Pasca Makobrimob? Bukan.
Concern kita, terutama masalah.
Pilkada. Itu udah dalam.
Hakikat ancaman yang pertama kali muncul.
Ini sudah dipetakan.
Dan Jawa ini menjadi satu.
Untuk lebih meningkatkan kewaspadaan.
Kecolongan mungkin tidak ya, karena.
Kita sudah mengetahui, tapi ada.
Keterbatasan-keterbatasan. Mungkin Mas Haidar.
Paham. Ya, kita masih.
Masih keterbatasan dalam.
Di tingkat perencanaan kami masih belum bisa.
Apa-apa. Oke, karena tadi.
Keterbatasan apa namanya.
Tapi kalau banyak kelompok.
Masyarakat sipil mengatakan gini, Pak Setio Wasito.
Sebelum kita masuk lebih detail mengenai.
Rencana revisi undang undang terorisme itu.
Ya kan selama ini Densus nampaknya sudah bisa.
Mencegah banyak sekali aksi-aksi pengeboman.
Bisa menangkapi banyak sekali.
Buat apa ada.
Penguatan regulasi lagi gitu.
Dengan asumsi asumsi atau.
Yang dilakukan Densus selama ini.
Preemptive strike itu adalah.
Kita melakukan tindakan.
Kita melakukan pencegahan.
Dan itu sudah pasti.
Sudah ada alat bukti.
Alat bukti yang kuat untuk kita melakukan.
Bisa diproses paling tidak lah ya.
Tetapi yang kita inginkan adalah.
Payung hukum di mana.
Seseorang yang merencanakan.
Walaupun dia belum bergerak.
Tapi sudah merencanakan, itu sudah bisa dikenakan pidana.
Oke, itu yang menjadi apa namanya?
Kesulitan kepolisian sekarang itu.
Meskipun sudah mengendus tapi ya.
Hanya endusan saja gitu ya Pak.
Mas Haidar bisa memperkuat mungkin masalah keanggotaan.
Seseorang yang menjadi.
Sudah organisasi ini.
Terlarang, organisasi terlarang.
Ini sudah berulang ulang.
Melakukan teror dinyatakan sebagai.
Di kemudian hari setiap orang siapa
Yang menjadi anggota atau mengaku.
Sebagai anggota bisa kena pidana.
Pak Katarina sebelum nanti masuk ke.
Mau ke Mas Haidar, tapi dijawabnya.
Usai jeda ini Mas, kemudian kan tadi.
Kalau kita dengar pernyataan Pak Kapolri bahwa.
Ini sel-sel tidur yang kemudian.
Terinspirasi tadi dari.
Makobrimob ini juga mungkin.
Saja ada kaitannya dengan para.
Eksodus sebenarnya orang-orang.
Yang kemudian ada di mau.
Mau berjihad ke Suriah, tapi.
Kemudian ya tergagalkan.
Dan akhirnya ya kita akhirnya harus.
Cuci piring atas apa yang terjadi gitu.
Erat kaitannya ini dari orang-orang.
Yang gagal berangkat ke Suriah dengan.
Aksi aksi teror yang kemudian eskalasinya.
Semakin meningkat, tapi dijawabnya.
Usai jeda berikut ini. Breaking News CNN Indonesia.
Masih akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Masih kembali Bang Haidar.
Gimana perspektifnya soal
Bagaimana ini meningkatnya eskalasi.
Yang terus menerus, apakah
Ini juga ada hubungannya.
Dengan Makobrimob dan juga.
Analisa Anda tentang yang.
Apa namanya, fakta fakta yang ada.
Terutama nih Bang Haidar soal.
Yang dikatakan Kapolri tentang.
Eksodus orang-orang yang tadinya.
Quote unquote nih batal jadi.
Jihadis di Suriah gitu.
Perang di Suriah dan di Irak itu.
Beberapa kalangan keagamaan itu.
Sebagai perang akhir zaman.
Nah, perang itu adalah perang yang
Akan melahirkan sebuah pasukan.
Pengawal Imam Mahdi.
Al-Mahdi. Jadi
Pasukan ini akan berumur.
Selama 6 tahun.
Sebelum turunnya Imam Mahdi.
Dan mereka mempersepsikan pasukan ISIS.
Adalah pasukan pengawal.
Imam Mahdi itu. Jadi.
Usianya sudah 4 tahun, tinggal
Tahun lagi. Berarti kemungkinan.
Yang akan dimunculkan dari.
Orang yang percaya dengan.
Apa namanya, mesianik.
Milenarian seperti ini.
Itu paling lama ya.
Tahun lagi. 2 tahun lagi mungkin 2020.
Mereka lakukan serangan-serangannya.
Dan mereka akan apalagi di bulan.
Puasa namanya itu sebagai.
Bulan pembakaran. Mereka akan apa namanya?
Amalan-amalan Justru bulan puasa menjadi bulan.
Karena dianggap bulan puasa itu akan.
Mendapatkan pahala 3 kali lipat.
Itu dia itu kesalahan persepsi.
Yang kemudian.
Ya, saya kira itu persoalan matematika.
Tapi gini, pertanyaan saya.
Seberapa banyak pertama dan seberapa
Punya daya rusak dan daya bahaya.
Kelompok atau orang orang.
Yang gagal eksodus ini sebenarnya?
Yang gagal eksodus itu ada sekitar 500.
Dulu ada 1.500.

Yang sudah pulang ke Indonesia.
Sekitar 500. Jadi.
Kurang lebih sekitar itulah.
Yang sudah pulang ke Indonesia 500 ya? 500.
Dan itu umumnya banyak.
Yang kecewa dan tapi tidak mau.
Banyak hal yang dilihat secara
Langsung bagaimana praktek.
Khalifah di sana.
Tapi apakah ini menjadi bagian dari sel-sel
Tidur yang dikatakan tadi. Ya, itu sekali tidur.
Sel tidur itu untuk.
Mengidentifikasinya begini, di suatu
Daerah yang belum pernah ada kejadian.
Serangan teror tiba-tiba terjadi.
Nah, itu disebut dengan sel tidur.
Kalau sel aktif, dia sudah pernah aktif.
Ada di situ dan terus menerus.
Dikejar pun dia lari dan sebagainya.
Dan itu akan melakukan bahkan.
Di tengah-tengah pengejaran.
Pantauan kepolisian seperti apa dan.
Seberapa bahaya orang-orang ini?
Ada di mana, seberapa bahaya dan.
Bagaimana kita mengidentifikasi orang-orangnya?
saya kira teman teman di densus delapan puluh delapan
Yang khusus mengenai menangani.
Anti teror, mereka sudah punya data itu.
Data ini tidak bisa di.
Di share ya. Kami tidak
Tapi sudah terpantau sekali itu Pak ya?
Saya kira terpantau karena memang.
Teman-teman di Densus kan mereka.
Mendalam sekali, mulai dari
Mereka berangkat maupun gagal itu mereka.
Ada semua datanya.
Lebih banyak orang yang kecewa atau lebih banyak orang yang makin semangat?
Saya tidak bisa memberikan.
Datanya. Oke, tapi kalau kita bicara
Mengenai aksi teror minggu inilah.
Dari Makobrimob, kemudian ada.
Orang dari Tambun, kemarin.
Tadi ada penggeledahan di.
Cianjur, di Cianjur.
Ada tembak mati, kemudian ada penggeledahan.
Juga di Tambun kalau tidak salah ya Pak ya.
Sampai hari ini di Surabaya.
Hubungannya, Pak? Para eksodus ini.
Dengan aksi-aksi ini? Apakah mereka
Juga turut menginspirasi, berkoordinasi.
Atau menjadi bagian dari.
Serangan-serangan teror keji ini.
Terus terang saya belum bisa memastikan.
Apakah mereka bagian dari eksodus?
Yang ke Suriah.
Itu atau bukan. Tetapi.
Yang jelas adalah mereka tergabung.
Dalam kelompok yang tadi juga disampaikan oleh.
Mas Haidar juga. Jadi organisasi.
Ya, di mana mereka.
Melakukan pola polanya sama.
Lagi-lagi polisi tidak bisa bergerak.
Karena keterbatasan regulasi dan pajak.
Hukum itu lagi-lagi. Ini akhirnya ujungnya.
Di situ, Bang Haidar. Tapi saya mau.
Ini ada yang hal-hal yang baru mungkin.
Bagi saya agak baru setelah era.
Bom Bali mungkin kita.
Agak jarang mendengar atau melihat.
Aksi teror keji seperti ini memakai.
Kendaraan, motor, mobil.
Seperti yang kita bayangkan apa yang dilakukan.
Imam Samudra dan Amrozi di Bali.
Gitu ya, Bang Haidar. Ini kemudian.
Dipakai lagi di.
Terkait dengan menggunakan mobil.
Kemudian menggunakan motor, ada juga.
Perspektif lain dengan.
Membawa anaknya, membawa.
Perempuan yang menjadi bagian.
Dari peneror juga, gimana?
Sesuatu yang baru ya.
Karena mereka mengajak serta.
Anaknya untuk apa namanya?
Sama seperti kelompok bunuh diri yang
Di Waco di Amerika dulu ya.
Jadi ada pendeta.
Jadi pada waktu itu mereka.
Melakukan bunuh diri massal termasuk membunuh.
Anak-anaknya dulu. Kalau ini kan.
Bunuh diri bersama dengan.
Anak-anaknya. Jadi suaminya.
Di tempat yang lain, anaknya yang lain.
Juga di tempat yang lain, kemudian dia.
Juga bersama anak-anaknya. Jadi saya
Kira ini memang sangat terkait.
Bahwa kesadaran teologis mereka menyatakan.
Bahwa mereka ingin mencapai surga.
Jadi jalan pintas itu.
Membawa anak istri, bahkan anak-anak yang tidak.
Tahu. Jadi ada kemungkinan.
Bahwa mereka tidak ingin terpisah.
Dengan keluarga itu. Mereka ingin.
Bersatu kembali di suatu tempat.
Yang baru yang.
Dalam bahasa mereka itu.
Airnya manis, tanahnya harum.
Ya, mungkin seperti.
Jadi saya kira memang.
Teologis yang sangat kuat seperti
Levelnya positif ya. Ini sesuatu yang baru.
Tapi dalam hal negatif gitu.
Apa yang kemudian jadi.
Agak berbeda dibanding aksi aksi teror yang lain.
Gitu, selain alasan teologi.
Kalau alasan teologi itu kan mungkin dari.
Amrozi CS beberapa.
Tahun yang lalu itu sudah.
Punya analogi yang sama. Kenapa baru
Dilakukan sekarang itu Bang Haidar.
Belum pernah ditemukan dalam fikih.
Jadi nggak ada jurisprudensinya.
Dan ini merupakan kasus baru.
Membawa anak-anak kemudian.
Tapi sudah agak jarang dilakukan ya.
Agak jarang dilakukan.
Pak Setio, tentang bom mobil, kemudian.
Menggunakan motor, kemudian membawa.
Anak istri, bahkan anak-anak dijadikan.
Anak muda, Pak, 18 tahun, 16 tahun.
Dijadikan martir, menyedihkan sekali.
Yang pertama kemungkinan adalah.
Untuk menciptakan efek.
Karena itu ada di dalam mobil dan.
Kemungkinan mobil kan pasti ada.
Ada bahan bakarnya.
Itu yang mungkin diciptakan.
Tetapi yang ingin saya sampaikan bahwa.
Menurut saya luar biasa.
Karena melibatkan anak-anak.
Ini anak-anak ini sudah.
Ini harus kita cermati.
Ini terpantau nggak Pak oleh kepolisian?
Atau kepolisian kemudian agak surprise juga.
Dengan modus operandi seperti ini yang baru?
Saya kira teman-teman juga.
Mungkin surprise ya.
Mereka biasa bergerak sendiri.
Katakanlah suami istri yang mungkin.
Mau ngebom di apa namanya.
Tapi Novi. Ya, tidak bawa anak.
Tidak ada anak gitu.
Tapi ini anak dibawa.
Ini kan wah luar biasa.
Kecil, ada yang remaja.
Ya, menyedihkan. Betul. Dan satu keluarga sekarang.
Nggak bisa diidentifikasi.
Tidak bisa diminta keterangan yang lebih.
Ya, atau mereka terinspirasi.
Dari Pramoedya Ananta Toer ya.
Tapi tentu saja.
Inspirasinya yang positif tapi.
Akibatnya negatif sekali.
Terutama bagi banyak sekali.
Korban yang kemudian bermunculan.
Saya tahu memang kalau kita membahas ini.
Tidak ada habis-habisnya dari mana dan.
Pastinya kepolisian masih akan terus menyelidiki ya.
Pak Setio Wasisto. Tapi kita akan bicara mengenai
Kalau tadi kata Bang Haidar, ini ada.
Jurisprudensi baru yang tadinya.
Lone wolf sendiri, paling tidak membawa istri.
Yang senasib sepenanggungan.
Karena memang sudah diikat dalam.
Perjanjian pernikahan. Tapi kemudian kenapa
Anak-anak di bawah ini ada.
Ada inspirasi teologi.
Yang baru yang kemudian kok.
Agak makin membahayakan. Ini kan kita bicara.
Mengenai bagaimana berkembangnya.
Radikalisme, bagaimana upaya.
Deradikalisasi bertahun-tahun kita.
Bicara itu, tapi kok efeknya.
Loh, kok tadinya sendiri membawa istri.
Loh, sekarang bawa anak-anak apa?
Selama ini kita nggak punya apa.
Cara yang baik.
Untuk melakukan deradikalisasi dan.
Membuat kita menjadi lebih berakal.
Sehat dalam berkehidupan.
Teologi gitu misalnya. Kita akan bahas itu.
Di segmen berikutnya. Breaking News.
Cnn Indonesia masih akan segera kembali usai jeda berikut.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Persatuan Alumni 212 juga mengecam.
Tragedi bom di Surabaya. Bahkan
Selamat Ma'arif ini menegaskan untuk
Menghentikan propaganda mengatasnamakan.
Islam karena Islam tidak pernah.
Mentolerir aksi bom bunuh diri.
Ya, seperti bisa Anda saksikan.
Pernyataan dari PA 212.
Yang merespon aksi.
Teror keji yang terjadi di
Surabaya, Jawa Timur. Jadi memang sekali lagi.
Pembunuhan yang keji seperti ini, apalagi.
Dan juga anak anak itu.
Tentu saja tidak bisa.
Mengatasnamakan agama apa pun.
Karena agama pasti mengajarkan.
Perdamaian, dan juga cinta kasih.
Pak Setio Wasisto dan juga Bang Al Haidar.
Sudah hadir bersama kami di studio.
Ada Bang Jerry Sumampow, Kepala
Humas Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia.
Atau PGI. Terima kasih Bang Jerry yang sudah.
Tadi selamat malam. Tadi sudah.
PGI sendiri dan KWI sudah merespon.
Langsung ya aksi teror keji yang terjadi.
Di Surabaya, Jawa Timur. Tadi kami press conference ya.
Perspektif Anda gimana, Bang Jerry?
Kepada masyarakat? Iya, saya kira.
Sebetulnya tadi ya, karena memang.
Tuntutan dan opini.
Gereja-gereja sejak pagi setelah bom itu.
Meledak dan menyebar.
Lewat media sosial.
Dengan sangat cepat ke seluruh Indonesia.
Ya, banyak yang meminta.
Supaya ada suara.
PGI gitu, ada suara KWI. Jadi.
Kita mengorganisir satu.
Di siang tadi.
Untuk memberi respon terhadap.
Apa yang terjadi di.
Di Surabaya ini.
Nah, tentu kita.
Mengutuk ya tindakan teroris.
Yang dilakukan pagi ini.
Karena kejadian seperti ini kan.
Bukan baru kali ini ya. Sudah.
Karena itu kita tetap meminta supaya.
Terprovokasi dan melihat.
Bahwa ini betul-betul tindakan.
Apa, kejahatan ya.
Yang tidak berperi kemanusiaan.
Dan karena itu memahami.
Dan meresponnya juga harus.
Proporsional. Marah boleh, kesal.
Boleh, tapi harus kepala dingin. Kemarahan.
Dan apa dan.
Ya, banyak juga yang terlontar.
Supaya semua tenang dan.
Damai ya. Ini yang
Kita kedepankan.
Sambil tentu tetap waspada ya.
Saya kira begini sebetulnya.
Selama ini sudah agak sedikit waspada dengan.
Karena sudah sering ya.
Sehingga memang Belakangan ini tuh.
Belakangan ini kalau kita lihat durasi.
Waktunya apakah setelah terjadinya
Tragedi Makobrimob atau memang jauh?
Sebelum itu. Nah, memang yang Pasca Yogyakarta
Yang pagi ini agak sedikit.
Mengejutkan sebetulnya. Tidak ada juga warning.
Apa-apa dari pihak kepolisian pasti setahu saya ya.
Jadi memang agak sedikit.
Mengagetkan. Tidak ada laporan atau bisikan intelijen.
Tidak ada bisikan intelijen apa-apa.
Sehingga agak mengagetkan meskipun di.
Pengamanan itu kan memang ada, meskipun.
Tidak ada pengamanan ekstra. Sebagaimana.
Biasa misalnya kalau kebaktian.
Perayaan Natal, Paskah.
Itu memang ada pengamanan.
Ekstra baik dari pihak kepolisian maupun.
Dari pihak gereja sendiri.
Pengamanannya biasa, tapi.
Karena memang sudah mungkin.
Terlalu sering ya.
Sehingga ada kepekaan.
Misalnya yang terjadi di.
Itu kan yang menghentikan memang satpam.
Karena melihat ini.
Orang tidak dikenal, mencurigakan.
Gitu ya, lalu mau masuk.
Di tengah memasuk ke.
Dalam sedang beribadah, akhirnya ditahan.
Ditahan masih memaksa mungkin.
Ada sedikit pergulatan.
Dan bom meledak. Sehingga.
Korban tidak terlalu banyak gitu dan lebih banyak.
Yang meninggal itu semua adalah.
Pelaku karena 3 kali ledakan, Pak.
Di situ kita komunikasi dengan.
Pendetanya di sana tiga kali.
Ledakan. Jadi memang tiga orang yang ada di situ.
Termasuk dua anak itu.
Kalau nggak salah ya, dan perempuan semua.
Itu memang meledakan.
Sendiri tidak bersamaan. Tidak bersamaan.
Tapi semua meledak di.
Gereja, gerejanya agak ke dalam.
Gitu. Saya kebetulan.
Baru 2 minggu yang lalu juga dari.
Sana ada acara di gereja yang sama ini.
Kalau tidak ada.
Kepekaan seperti itu bisa agak apa agak.
Akibatnya ya bisa agak besar karena.
Orangnya mungkin bisa sampai masuk ke.
Dalam. Kalau ini tidak sampai masuk.
Ke dalam sudah dihalangi.
Karena kesigapan itu ya?
Iya, karena memang orangnya mencurigakan.
Gereja sendiri punya protap protap khusus nggak untuk
Menghadapi situasi-situasi teror.
Ya sejak era reformasi kan.
Gereja menjadi salah satu target teror gitu, Bang Jerry.
Paling tidak kepada orang orang yang.
Memang tidak dikenal, apalagi setiap.
Setiap minggu. Jadi sudah mulai terbangun.
Hal-hal seperti ini. Kita melihat ada.
Beberapa viral di media sosial.
Gitu Bang Jerry ada.
Sempat CCTV yang menggambarkan orang yang kemudian.
Selama ini apakah ada laporan-laporan?
Kalau itu saya kira.
Kasus pagi tadi tidak ada. Tidak ada ya? Tidak.
Jadi beberapa hari lalu tim surveillance.
Mereka pun tidak melakukan ini ya.
Itu Bung Haidar yang lebih paham, tapi.
Kelihatannya ini memang.
Dilakukan agak sedikit.
Apa, agak sedikit.
Mendadak mungkin ya.
Saya nggak tahu, mungkin mau merespon.
Jangan-jangan mau merespon peristiwa di Makobrimob.
Mungkin tidak ada perencanaan.
Yang seperti biasa ya.
Gereja-gereja yang menjadi target.
Juga adalah gereja-gereja yang memang.
Ada di jalan-jalan.
Besar ya. Kalau lihat.
Ini kan sebenarnya gereja-gereja yang ada di jalan-jalan.
Besar ya, tiga gereja yang.
Lalu ada beberapa ancaman dari beberapa.
Gereja di Surabaya juga kalau lihat.
Itu semua gereja-gereja yang ada di.
Jalan-jalan besar. Jadi mudah.
Diakses, mudah dikenali.
Juga. Dan mudah menjadi sasaran juga.
Karena itu mungkin juga tidak.
Terlalu serius perencanaannya.
Agak spontan. Oke.
Mungkin juga karena itu.
Bom yang disiapkan tidak terlalu.
Bukan high explosive ya.
Di gereja Diponegoro.
Yang dekat di situ aja masih.
Apa ya, masih tidak.
Meninggal satpamnya masih meskipun.
Agak serius perawatannya dia. Dan kabarnya.
Tidak ada sirtu atau apa.
Paku atau apa yang kemudian.
Biasa dipakai menjadi modusnya ya.
Pak Hasto Wasisto ya?
Saya belum bisa menyampaikan itu karena.
DVI, Lapor, dan Presiden masih bekerja.
Mungkin dalam waktu dekat ini. Yang penting.
Adalah begini, tapi mungkin saya.
Koreksi sedikit dari Pak Jerry tadi bahwa.
Tadi sudah sampaikan di segmen sebelumnya, saya.
Saya sendiri yang.
Langsung menyampaikan kepada asisten.
Operasi Kapolri mengingatkan bahwa.
Ya, saya mengingatkan kepada.
Untuk peningkatan pengamanan.
Gereja-gereja karena hari Kamis adalah
Saya masih sampai dengan minggu.
Saya bilang, ini kegiatan sampai Minggu.
Eskalasi pengamanannya ditingkatkan.
Saudara-saudara kita di umat Nasrani.
Kan sampai Minggu. Betul. Dari.
Kamis, Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Nah, ini sudah ada, Pak, sudah ada.
Nah, sudah saya sampaikan.
Tidak terlalu menyolok mungkin pengamanannya.
Tapi ada korban juga dua orang.
Dari kepolisian. Itu ya.
Tadi ya. Yang luka-luka. Memang di.
Di Jawa Timur.
Sejauh yang kita dapat info.
Agak mengagetkan ya. Karena Jawa.
Selama ini Kalau di Jawa Barat.
Dan khususnya Jawa Barat.
Pak Setio ya. Saya kira mungkin.
Itu ada sampai ke mereka juga informasi itu.
Karena beberapa gereja di Jawa Barat.
Beberapa kegiatan yang mau dilaksanakan.
Di Jumat Sabtu.
jumat sabtu itu ya karena ada potensi ancaman itu ya pak
Ada potensi ancaman itu.
Saya nggak tahu, tapi kita.
Tidak menerima informasi yang apa.
Kalau biasanya kalau kami di
Pgi terima juga kami.
Jaringan gereja yang kita punya supaya.
Tapi hari ini.
Di beberapa tempat.
Seperti tadi saya dapat kontak dari Palu misalnya.
Memang sudah ada.
Pengamanan kepolisian karena mungkin.
Pasca terjadi tragedi atau pasca?
Minggu itu kan masih ada yang berlangsung sampai.
Sore malam ini. Jadi memang.
Hari ini saya kira beberapa gereja atau.
Ya, di tempat-tempat yang mungkin.
Dianggap agak rawan ya. Itu.
Memang mengalami atau mendapatkan.
Aparat kepolisian, Pak. Selain penjagaan yang lebih ketat,
Sendiri ada protap.
Khusus atau mungkin ada.
Sesuatu yang baru gitu, Bang Jerry?
Iya, nggak ada yang baru sebetulnya.
Nggak ada yang baru karena model.
Pengamanannya sudah standar.
Kalau yang ada, kalau yang.
Hari-hari besar keagamaan seperti.
Natal dan Paskah.
Di beberapa gereja itu.
Detektor metal, bukan lie ya.
Metal detektor ya.
Baik yang dalam bentuk.
Ada juga yang.
Dalam bentuk apa? Tongkat.
Pentungan itu dia itu ada.
Nah, yang biasa dilakukan.
Gereja sendiri adalah.
Kalau nggak punya yang.
Kita biasanya melakukan.
Menginformasikan kepada umat.
Yang akan datang itu untuk.
Tidak membawa tas.
Jadi bawa aja kitab suci dan nyanyi.
Buku nyanyian tidak membatas.
Karena itu bisa.
Berpotensi menjadi sesuatu yang.
Mencurigakan gitu ya.
Dan biasanya kan para teroris ini selalu.
Hampir selalu bawa tas, Pak Haidar ya.
Mengisi ransel dan lain-lain. Itu salah satu.
Tanda untuk membedakan mana orang.
Orang yang memang.
Warga jemaat itu.
Mau datang beribadah dengan mungkin orang luar.
Orang baik dan orang jahat. Tetap saja, ya tetap saja.
Akan ada yang karena gereja kan.
Terbuka ya. Yang beribadah di gereja.
Itu tidak semua umat yang.
Terdaftar di gereja itu, tapi bisa.
Juga orang orang luar.
Datang beribadah boleh, tapi selalu.
Disarankan biasanya akan.
Nah, yang kedua tentu.
Ada petugas yang disiapkan di pintu.
Gereja untuk mengamati.
Dan yang mencurigakan.
Itu biasanya akan di.
Ditanyai dan mungkin diamankan.
Menjadi suatu semacam
Itu yang biasa baru gitu ya Bang. Kalau ada.
Waspada dan berhati-hati. Lalu yang ketiga.
Biasanya di gereja itu.
Kan kadang kadang pintunya.
Ada beberapa atau pintunya kayak di Diponegoro.
Pintunya lebar semua.
Jadi kadang-kadang dibuat apa dibuat.
Di sini ini ditutup, lalu pintu.
Keluarnya di sini. Gitu. Jadi orang yang masuk.
Masuk dari sini dan keluar dari.
Sana itu termonitor semua.
Itu model pengamanan.
Yang biasa dilakukan di gereja selama.
Ini ya kalau ada kasus-kasus.
Khusus gitu. Tapi memang.
Pagi ini hampir yang seperti ini tidak.
Tidak terjadi ya. Termasuk.
Bisikan-bisikan intelijen sendiri.
Tidak terdengar gitu ya Bang Edi.
Dari PGI sendiri. Oke.
Kalau tadi gitu bagaimana respon dari
Gereja-gereja terkait dengan tragedi.
Ini kita mencoba untuk sebenarnya.
Membedah Pak Setio dan juga Pak.
Bang Haidar. Kalau tadi kita
Bicara mengenai ya mungkin lima.
Tahun terakhir kita bicara mengenai
Menciptakan apa namanya.
Yang toleran, yang moderat.
Gitu ya. Tapi kemudian kok.
Tadi ada fakta-fakta baru gitu.
Yang agak menakutkan bahwa.
Bukan hanya lone wolf, tapi juga membawa anak.
Dan istri. Ini kan suatu hal yang sangat.
Menakutkan. Apa yang gagal?
Apa yang salah? Sebelum itu mungkin.
Kita perlu tegaskan ya bahwa peristiwa.
Pagi ini bukan tindakan keagamaan.
Oh, pasti. Saya kira ini tindakan terorisme.
Supaya ini juga tidak.
Masyarakat kita itu secara berbeda.
Saya kira tadi sudah dikemukakan tidak.
Agama yang Tidak ada agama yang.
Mentoleransi perilaku seperti yang.
Terjadi pagi ini sebagai sebuah tindakan.
Meskipun tadi kata Bang Haidar analisanya.
Bahwa ada mungkin saja ada analisa.
Teologis di balik.
Balik aksi-aksi teror dan aksi kejam seperti itu.
Tapi kan mungkin itu satu.
Teologi yang agak menyimpang ya dari.
Orang orang atau mazhab tertentu.
Yang kemudian mengakibatkan.
Ada perilaku perilaku terorisme yang.
Bagaimana faktanya dan bagaimana
Kita semua, kepolisian, pemerintah,
Gereja, masyarakat sipil.
Sendiri kemudian mempunyai.
Apakah makin parah harus pakai antibiotik?
Atau obat flu biasa gitu. Kita.
Harus pakai kadar yang mana? Kita akan.
Bahas itu di segmen berikutnya, tapi CNN Indonesia.
Sekali lagi menyerukan agar masyarakat.
Gambar kerusakan dan.
Kengerian dari lokasi pemboman.
Untuk tidak memperluas publikasi.
Aksi terorisme yang.
Jujur saja, mereka mengharapkan.
Dan mereka menyukai apa yang Anda lakukan.
Jika menyebarkan gambar-gambar itu.
Melalui media sosial atau handphone Anda.
Breaking News CNN Indonesia akan.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Banyak apa ya, analisa.
Mungkin perdebatan apa sih?
Yang kemudian menjadi prakondisi aksi-aksi.
Teror keji yang terjadi di
Indonesia bahkan terjadi hari ini.
Yang tadi kalau kata Bang Al Haidar.
Eskalasinya cenderung meningkat.
Dari segi kerusakan.
Bahkan termasuk hari ini.
Mengajak anak dan juga istri.
Untuk ikut melakukan tindakan.
Aksi teror ini.
Saya punya data dari.
Wahid Foundation dan.
Lembaga Survei Indonesia yang melakukan survei.
Mungkin beberapa waktu yang lalu kalau tidak salah.
pertengahan atau mungkin akhir tahun dua ribu tujuh belas
Tentang potensi radikalisme.
Dan intoleransi sosial keagamaan.
Di penganut agama ya.
Di kalangan muslim di Indonesia ini misalnya gini.
Mayoritas Muslim menolak tindakan radikal.
Mayoritas menolak tindakan radikal.
Tapi yang bersedia melakukan tindakan radikal.
Dan pernah melakukan.
Angkanya kecil sekali.
Memang bagi yang bersedia ataupun yang.
Sudah pernah mengaku.
Melakukan tindakan radikal. Tindakan radikal ini mungkin.
Seperti ini mungkin. Nah, ya ini.
Ini saya tidak tahu detailnya.
Pak Setio Wasisto, tapi kami mendapatkan.
Bang Haidar, prakondisi apa sih?
Dari analisa Anda?
Sebelum kita akan bicara mengenai.
Bagaimana payung hukum juga yang kemudian bisa.
Di enlarge untuk bisa mengatasi ini.
Sebenarnya? Apakah ini
Bisa jadi prakondisi juga? Ya.
Ini bisa menjadi prakondisi yang sangat kuat ya.
Tindakan radikal. Tapi.
Ada orang-orang yang bersedia juga.
Kalau tidak salah sekitar 18 juta orang.
Ya, 18 juta. Jumlah yang besar, 18 juta orang. 18 juta.
Jutaan orang itu cukup besar.
Menghandle itu Pak.
Menurut saya itu memang ada presidennya.
Radikalisme itu tumbuh.
Begitu saja, tapi.
Ada hal-hal yang membuat mereka kecewa.
Dulu. Apakah itu misalnya
Piagam Jakarta, gagalnya negara.
Islam tahun 49.
Oleh Kartuswiryo, gagalnya juga.
Pada masa Gus Dur.
Juga akan ada dekret presiden yang
Akan membuat apa negara Islam Indonesia apa.
Dekretnya itu juga.
Gagal juga, semuanya gagal.
Bahkan sampai sekarang ini politik.
Banyak partai Islamnya, tapi semakin
Mengecewakan, ya kan.
Jadi bagi mereka itu.
Nggak ada harapan lagi secara politik.
Mereka untuk memperlama.
Hidup mereka di Indonesia ini.
Jadi kekecewaan itu pada akhirnya.
Kurang lebih tahun-tahun 2000.
Adalah belokan konservatif.
Tiba-tiba orang yang tadinya.
Biasa suka apa bersolek.
Dan memakai jilbab juga.
Kalaupun berjenggot, jenggotnya.
Tidak begitu panjang dan sebagainya.
Tiba-tiba menjadi sangat konservatif.
Dan konservatisme yang mereka.
Anut itu adalah konservatisme.
Yang tekstual, yang sesuai dengan.
Dan hadis-hadis yang
Tidak diinterpretasikan lagi.
Dan mereka berusaha mewujudkan itu.
Dan ketika mereka
Mewujudkan itu, itulah.
Masuknya gerakan-gerakan transnasional.
Tempat, terutama dari.
Timur Tengah dan.
Transnasional Islam yang paling.
Kuat itu adalah.
Suka mengkafir-kafirkan orang lain.
Tidak hanya mengkafirkan.
Orang sesama Islam.
Tapi sesama Wahabi pun mereka.
Jadi di Suriah dan di Irak itu.
Mereka banyak membunuh dan memajang.
Kepala-kepala orang yang dibunuh itu.
Padahal sama-sama Wahabi mereka, sama-sama jenggotnya.
Panjang. Sama-sama berjuang.
Melawan Bashar Assad, melawan Rusia.
Dan sebagainya. Tapi apa perbedaannya?
Nyawa itu. Perbedaannya sangat.
Sedikit sekali. Apa tuh? Yang satu.
Apa namanya, akan turun.
Dajjal, yang satu.
Dajjal turun sekarang ini.
Jadi begitu tidak percaya sedikit saja.
Tidak percaya, langsung dihabisi.
Seberapa besar kemudian ini bisa
Mempengaruhi orang lebih banyak sangat besar.
Oke. Hampir semua tindakan.
Terorisme sampai tahun 2000.
Itu sangat kuat kekecewaan mereka.
Tidak jadinya Piagam Jakarta.
Di Indonesia. Kemudian.
Konservatif itu lebih kuat lagi.
Dan mereka melupakan hal-hal yang sifatnya.
Politik di masa lalu di Indonesia.
Bagi mereka masa lalu.
Politik Indonesia itu adalah sesuatu.
Yang asobiah. Jadi nggak perlu lagi.
Jadi cukup berbahaya juga sebenarnya.
Jadi sebetulnya ini lebih kepada.
Gerakan politik ya, bukan gerakan keagamaan.
Kalau dari tahun 2013 ya.
Tapi dia gunakan.
Dan gerakan ini.
Itu yang harus disadari oleh semua orang bahwa.
Ini gerakan yang kemudian hanya memakai agama sebagai.
Pajangan sebagai mungkin sebagai.
Salah satu yang kemudian menjadi concern dari pernyataan.
Pak Kapolri hari ini pasti Wasisto adalah, saya kutip sedikit kalau tidak salah di sini adalah.
Kemendesakan payung hukum.
Payung hukum untuk bisa mengatasi ini.
Lagi-lagi pertanyaan saya.
Selama ini kepolisian Republik Indonesia.
Dipuji oleh seluruh dunia.
Bisa menanggulangi aksi teror.
Bahkan dipuji bagaimana penanganan.
Aksi terornya. Pertanyaannya.
Kenapa butuh penguatan lagi?
Kan selama ini udah jago. Iya.
Mungkin yang dilakukan adalah preemptive strike.
Bertindak dulu.
Paling tidak tindakan yang mereka.
Lakukan itu adalah.
Ada alat bukti yang sah.
Dan kita hanya diberikan waktu 7 hari.
Kita melakukan penangkapan.
Dan tidak terbukti, kita harus lepaskan.
Nah, setelah dilepaskan kita melakukan.
Dan kita tahu bahwa teman teman Densus kita.
Itu sampai berhari-hari.
Tidak pulang, bahkan ada yang istrinya tidak kuat.
Banyak yang kejadian seperti itu.
Kita tidak pernah ekspos itu.
Kita melakukan pengintaian itu kan.
Mungkin ingat kasus Jati Asih.
Mungkin ingat kasus yang di Bandung.
Nah, yang Bapak Kapolri.
Kita perlu ada payung hukum.
Di tingkat perencanaan saja.
Kita sudah bisa melakukan tindakan.
Kalau dia sudah.
Apalagi kalau tadi Mas Haidar menjelaskan.
Ada apa namanya?
Sudah ditunjuk bahwa.
Organisasi ini adalah organisasi teroris.
Semua yang terkait dengan itu pidana.
Itu lebih bagus.
Tapi tetap tidak bisa melakukan apa-apa sekarang dengan.
Dengan regulasi dan peraturan perundang-undangan yang.
Sekarang belum bisa.
Hanya bisa mengendus.

Ini orang JAD.
Tapi belum melakukan apa-apa.
Ya sudah kita ikutin saja.
Oh, ini orang orang ini.
Ada potensi mau melakukan teror.
Kalaupun kita tangkap
7 hari kemudian harus kita lepas.
Kalau tidak ada bukti bukti yang kuat.
Jadi itu sebenarnya untuk bisa mengantisipasi.
Atau hal hal mengantisipasi hal-hal buruk.
Terjadi seperti hari ini gitu ya, Pak.
Ya, artinya kita tarik jauh ke belakang.
Sebelum mereka melakukan kita sudah tahu.
Dan ini adalah.
Satu hal yang penting.
Dan saya kira ini dalam RUU terorisme ini sudah masuk.
Karena sifat undang-undang terorisme yang sekarang ini adalah responsif.
Setelah ada kejadian baru dikenakan.
Saya mau tanya kelompok masyarakat sipil.
Yang biasanya juga banyak menentang nih.
Karena memang tidak sesuai katanya tidak.
Tidak sesuai dengan semangat pro demokrasi.
Dan juga hak asasi manusia gimana bang?
Ini kan memang asas hukum ya.
Praduga tak bersalah.
Saya kira ini itu memang selama ini mungkin keberatan masyarakat sipil ya.
Lalu yang kedua, memang ada kekhawatiran.
Pasal pasal seperti itu membungkam kebebasan berekspresi gitu ya.
Karena siapa yang mendefinisikan bahwa ini terorisme?
Ini kan memang kepolisian sendiri.
Dan karena itu mungkin ya.
Saya sendiri kan begini merasa sekarang bahwa.
Dengan kasus Surabaya pagi ini ya.
Ini memang penanganannya ini harus.
Harus berbeda dengan yang biasa.
Jadi kalau yang biasa yang tadi Pak Setio ceritakan.
Kita perlu mekanisme yang lain ini.
Perlu cara yang baru gitu ya.
Karena apa? Karena para terorisme ini kan selalu punya cara.
Untuk cara cara baru ya.
Sebagaimana yang tadi.
Ya, dikatakan Pak Kapolri mereka terlatih untuk menghindari intelijen dan deteksi kepolisian.
Nah, bukan itu soalnya, tapi.
Siapa yang membayangkan kalau seorang yang membawa, ibu-ibu yang membawa anak itu akan meledakkan diri itu.
Di luar ini ya? Polisi pun nggak akan membayangkan itu, Pak.
Surprise kata Pak Setio juga tadi.
Jadi cara cara seperti ini mereka mencari cara cara yang memang agak sulit untuk dideteksi.
Bagi mereka itu kan kemanusiaan itu tidak ada harganya.
Manusia nggak ada harganya. Karena itu sebetulnya.
Apa ya, perlawanannya memang harus berbeda.
Nah, mungkin pasal-pasal seperti itu tuh bisa dikemukakan, tapi mungkin Pak.
Tidak perlu langsung pidana.
Memang kepentingannya kan mencegah supaya dia tidak diperintahkan lalu meledakan diri di satu tempat tertentu.
Karena itu misalnya masa itu bisa diperpanjang mungkin 7 hari.
mungkin tujuh hari empat hari
Hanya untuk jadi orang-orang ini karena sudah ada bukti kuat dari kepolisian bahwa mereka akan melakukan teror-teror satu waktu kemudian gitu.
Kita nggak tahu kapan.
Nah, bisa mereka ditahan dan sebetulnya dalam konteks dibina.
Dibina, tapi di karantina supaya tidak berkeliaran dan berpotensi untuk melakukan.
Potensi abuse-nya dari apa yang diinginkan Pak Setio Wasisto dan teman-teman dari kepolisian apa?
Tapi meskipun begitu, saya kira kita juga harus menegaskan kalau lihat dari pola pola baru yang selalu diciptakan gitu ya.
Bayangkan menghadapi ratusan ribu orang yang memang siap untuk meledakkan dirinya, itu bukan sesuatu yang mudah.
Polisian juga nggak bakal sanggup gitu ya.
Jadi memang peran serta masyarakat itu penting.
Seberapa mendesak, Bang Jerry?
Saya kira mendesak sekali regulasi itu untuk memberi payung kepada kepolisian.
Tapi dengan catatan seperti itu ya, menurut saya catatan seperti tadi penting.
Supaya ini tidak menjadi sesuatu yang memang kekuasaan itu digunakan untuk semena mena gitu.
Jadi ada batasan, ada misalnya pembinaan. Kan toh ada banyak juga para teroris yang bisa.
Bisa berubah dan bertobat gitu ya.
Bang Haidar, Anda lihat juga kepolisian dalam menangani aksi teror sekarang dengan kondisi kekuatan, pengetahuan, peralatan, dan juga regulasi yang ada.
Masih giginya taringnya agak, kalau makan daging itu harus 5 kali ngunyah dulu baru bisa luntur gitu. Atau
harusnya lima kali ngunyah sudah bisa ditelan ini harus lima puluh kali ngunyah gitu menurut anda masih lima puluh kali ngunyah
iya saya kira memang banyak sekali ya restriksi dan brep

Saya kira memang banyak sekali ya restriksi.
Dan constraint ya yang diberlakukan oleh negara ini kepada statecraft ya, alat-alat negara untuk menjalankan pekerjaan mereka.
Jadi kita tahu bahwa semenjak terjadinya reformasi itu pengkebirian ya, atau dilemahkannya alat-alat negara seperti polisi, tentara dan sebagainya itu luar biasa.
Jadi saya kira ini adalah bagian dari sisi efek negatif dari reformasi itu.
Jadi saya melihat bahwa orang-orang aktivis HAM itu kan terlalu ribut dengan satu aja masalah pelanggaran SOP yang dilakukan oleh statecraft.
Tapi tidak pernah dia berbicara tentang pelanggaran HAM yang dilakukan oleh para penjahat, para teroris yang ada di Papua, para penjahat ya dan apa di mana di mana gitu.
Mereka diam semuanya.
Jadi lembaga-lembaga HAM itu, bahkan lembaga HAM negara pun semuanya itu kalau istilah bahasa Acehnya itu lagi banyak tepelen.
Artinya seperti lampu dimatikan.
Tidak ada satupun yang berbicara.
Nggak ada satupun yang merespon.
Dan kemudian payung hukum bagi polisian kepada TNI juga itu sangat lemah sekali.
Mereka nggak diberikan apa-apa.
Bahkan kalau teroris tahu itu bahwa polisi tidak bisa berbuat apa apa.
Mereka tahu pasti.
Pasti tahu mereka.
Pak Setio harus 50 kali ngunyah harus bisa.
Bayangkan, list of designated terrorist organization itu sudah diratifikasi oleh PBB sejak tahun 2000.
Tapi di Indonesia, bahkan ketika saya perkenalkan itu di Lemhanas, di mana-mana, sepertinya out of imagination.
Padahal memungkinkan sekali untuk kita ratifikasi.
Mungkin kan itu yang sangat perlu.
Bagaimana cara menangkap orang-orang yang organ.
Tiap saat ditemukan. Setiap orang yang melakukan pemboman ataupun tindakan terorisme itu dari organisasi itu.
Tapi susah, nggak bisa ditangkap-tangkap.
Jadi menurut Anda tingkat urgensinya sudah lampu merah.
Polisi sebenarnya sudah punya data ya.
Sudah punya data.
Tapi seperti tadi hanya punya data tapi hanya bisa mengawasi.
Istilahnya hanya diendus-endus tapi kita nggak bisa megang.
Apalagi kalau tadi potensi-potensi yang kemudian tadi bisa ratusan ribu, bisa jutaan jumlahnya.
Yang terakhir Pak Setio, ada dua hal yang sebenarnya harus dijawab oleh kepolisian sebagai mungkin garda terdepan.
Yang menginginkan bahwa regulasi payung hukumnya menjadi lebih kuat lagi.
Yang pertama Pak, bagaimana mencegah potensi-potensi pelanggaran hak asasi manusia, pelanggaran demokrasi.
Yang kemudian banyak dikhawatirkan oleh Bang Jerry dan kawan.
Bang Jerry aja saya lihat setuju tapi masih ragu-ragu icuk sedikit gitu kan.
Yang kedua, bagaimana Anda menjelaskan ada juga kekhawatiran potensi tentara masuk kembali dalam revisi undang-undang terorisme.
Ini kemudian menjadi dispute atau perdebatan yang panjang selama ini.
Saya kira ada dua itu yang menjadi perdebatan panjang ya, soal kewenangan itu sama apakah Tentara bisa ikutan. Potensi abuse.
Nah, gimana Anda menjelaskan para pemirsa yang mungkin ini sebagian setengahnya adalah kelompok masyarakat sipil yang sangat cinta hak asasi manusia.
Dan pro demokrasi yang takut sekali kalau undang undang ini diperkuat akan berimbas.
Yang pertama tentunya kita mempunyai SOP, Standard Operation Procedure.
Itu harus dibatasi di situ yang jelas, ya, mana yang boleh dilakukan dan mana yang tidak boleh dilakukan.
Dan kita punya pengawas, baik pengawas internal maupun pengawas eksternal.
Di sinilah kita main, teman-teman nanti yang mungkin ditugaskan di Densus atau yang berkaitan dengan terorisme.
Anti terorisme ini, itu harus melakukan SOP-nya secara benar.
Itu yang pertama. Dengan pengawasan internal maupun eksternal.
Kunci di SOP dan pengawasan tadi Pak ya.
Ketika mereka melakukan pelanggaran ya ada punishment.
Itu yang kita akan buat dan sekarang sudah ada, tinggal kita ikuti.
Kalau ada revisi kita akan kita perbaiki sesuai dengan pembaruan.
Yang kedua, masalah.
Kekhawatiran dengan TNI.
Itu sudah pernah dijelaskan oleh Bapak Kapolri juga.
Bahwa sebetulnya yang penting kita nggak usah melihat siapa pelaksananya.
Tapi payung hukumnya dulu yang jelas gitu kan.
Payung hukum ini yang diperkuat.
Karena sekarang pun kita sudah melakukan di Poso, itu sudah TNI sudah main.
Karena kita tidak punya kemampuan untuk tempur di hutan, kita melibatkan TNI. Gitu.
Saya kira jangan ada dikotomi yang apa namanya ini diperbesar.
Karena kita sudah bermain dengan teman-teman TNI.
Sekali lagi masyarakat sipil seperti Bang Jerry dan Bang Haidar sendiri bisa mengawasi.
Sebenarnya sinergi antara kepolisian dan tentara itu sudah terjadi di lapangan dalam kasus-kasus tertentu.
Seperti Tinombala misalnya seperti itu ya Pak.
Kalau kata Deng Chopang memang tidak penting kucing hitam atau kucing putih.
Yang penting kan bisa nangkap tikus gitu.
Mungkin ini juga analogi yang dipakai.
Tapi kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Tapi kepolisian sendiri.
Memastikan bahwa ya tidak akan kembali ke masa-masa kelam otoritarianisme.
Yang kemudian kita takutkan ini menjadi penyalahgunaan kekuasaan.
Karena intinya tadi untuk publik ya Pak.
Supaya kemudian aksi aksi keji teror yang seperti terjadi hari ini tidak terulang lagi.
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya.
Kita berharap apa yang sudah terjadi hari ini bisa menjadi pelajaran.
Dan kita sama-sama waspada dan terus melakukan edukasi dan juga melakukan sesuatu.
Paling tidak supaya kegiatan atau aksi-aksi.
Teror keji ini tidak berlangsung lagi di masa mendatang.
Terakhir, monggo Pak.
Terkait dengan mungkin terutama warga Jakarta yang mungkin bertanya-tanya ada siaga satu.
Oh iya itu Pak.
Penting juga Pak. Jakarta siaga satu.
Kalau masyarakat silahkan melaksanakan kegiatan dengan tenang.
Melaksanakan kegiatan dengan nyaman.
Kami dari aparat keamanan, khususnya kepolisian, akan menjaga.
Supaya masyarakat juga melaksanakan kegiatan seperti biasa.
Jadi yang disebut siaga satu itu, yang siaga satu itu petugasnya, bukan masyarakatnya untuk siaga.
Masyarakat dibatasi nggak Pak? Ada pembatasan?
Pembatasan tertentu nggak bagi masyarakat?
Hanya kami meningkatkan dengan jumlah kekuatan yang lebih besar.
Dengan penugasan kewaspadaan yang lebih tinggi.
Kami melakukan itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, apabila ada laporan-laporan mungkin kami juga bisa menerima di Twitter kami.
Kami nanti akan tampilkan apa namanya alamatnya.
Dan juga di Instagram, Pak ya.
Kalau lupa-lupa silahkan di searching, pasti akan ketemu, Pak ya.
Silahkan laporkan kalau Anda mencurigai hal-hal tertentu.
Singkat saja, Bang Siaga 1 itu hanya DKI ya? Atau
Yang dinyatakan siaga satu baru DKI.
Tapi sekali lagi itu tidak Polda, Pak. Baik, tapi itu tidak berimbas atau
Kaitannya dengan masyarakat, aktivitas masyarakat.
Jadi tenang saja masyarakat bisa beraktivitas dengan cukup baik.
Paling Pak Setio yang kemudian jam tidurnya jadi lebih kurang.
Misalnya 8 jam jadi harus 5 jam karena siaganya harus lebih banyak.
Terima kasih sekali lagi.
Sekaligus sebenarnya kita berharap.
Gereja juga mungkin ada himbauan sedikit, Bang Jerry, untuk.
Kita berharap sebetulnya peristiwa ini tidak dipahami macam-macam ya.
Ini adalah tindakan kejahatan kemanusiaan.
Dan karena itu kita menghimbau supaya warga gereja dan umat.
Beragama untuk memahaminya secara proporsional.
Sehingga dia tidak memicu persoalan persoalan baru.
Dalam konteks relasi antaragama ke depan.
Nah, kita berharap ke depan ini bisa semua lebih baik.
Dan khususnya mungkin permintaan kepada pihak kepolisian.
Kalau ada sesuatu yang perlu diinformasikan.
Kita bisa minta supaya diinformasikan agar kita bisa menyebarkan dan memberitahu kepada gereja-gereja.
Agar bisa lebih waspada dan lebih berhati-hati dalam menjalankan kegiatan-kegiatan keagamaan.
Baik, terima kasih. Terima kasih Bang Jerry, terima kasih Bang Haidar, terima kasih Pak Jenderal Setio atas perbincangannya malam hari ini.
Sekali lagi kami mengingatkan kembali pada Anda masyarakat untuk bisa melaporkan jika menemukan dan mempunyai informasi.
Soal dugaan tindakan terorisme di media sosial ke Twitter Divisi Humas Mabes Polri.
Ada @divhumas_polri dan juga Instagram Divisi Humas Polri.
Cnn Indonesia.
Breaking News masih akan kembali bersama rekan saya Alfian Raharjo.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri.
Mari kita bersatu untuk melawan terorisme.
Dan sekali lagi pesan saya, jangan sebarkan gambar-gambar aksi teror di media sosial, di WhatsApp group, bahkan kepada pacar atau keluarga Anda.
Karena itu akan menyenangkan para teroris yang keji yang telah melaksanakan tugas dan juga kekejiannya pada hari ini.
Terima kasih. Breaking News CNN Indonesia.
Kami tutup dan akan dilanjutkan bersama Alfian Raharjo.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.